Posyandu bagi anak usia 0 hingga 5 tahun. Sebelum posyandu ini berdiri, masyarakat di Desa Pitusunggu memiliki tradisi membawa anaknya.
Yang sakit ke dukun desa. Awalnya, keberadaan posyandu ditolak warga, terutama oleh para suami. Saya mendapatkan banyak kendala, utamanya.
Keyakinan bahwa apabila anaknya ditimbang atau diberikan obat imunisasi oleh bidan.
Membawa penyakit. Satu persatu permasalahan yang muncul di desanya dapat teratasi. Terobosan demi terobosan ia lakukan untuk meningkatkan.
Meningkatkan kesejahteraan warganya. Salah satunya dengan mengajak para ibu membudidayakan ikan bandeng.
Tambak. Budidaya bandeng di Desa Pitusunggu telah ada sejak tahun 1981 sebagai hasil alih fungsi lahan warga.
Persawahan menjadi tambak. Saat itu, perempuan di desa ini belum terlibat langsung.
Semakin terampil membudidayakan ikan yang menjadi komoditas.
Komoditas utama Kabupaten Pangkep ini. Kami punya beberapa cara untuk mendampingi kelompok-kelompok.
Perempuan yang mempunyai tambak di sini. Jadi mulai dari
Tanah, pemupukan dasar, pengisian kembali air, kemudian penebaran bibit. Itu kami melakukan.
Ikan bandeng segar, Nur Hayati juga menggagas produk olahan bandeng. Salah satu produk yang diminati konsumen adalah abon bandeng. Setiap kemasan abon bandeng seberat 100 gram dijual seharga Rp12.000. Pundi-pundi sebagai
Penghasilan keluarga pun berhasil dikumpulkan oleh para ibu di desa ini. Perempuan di Desa Pitusunggu pantang berpangku tangan.
Semakin sadar bahwa perannya sangat penting dalam menopang perekonomian keluarga. Bak merajut asa, wanita-wanita tangguh ini merajut benang nilon untuk dijadikan jaring penangkap rajungan. Kanuku makkaribo. Nurhayati.
Pun mengajak saya melihat bagaimana kebiasaan para ibu di desanya.
Faktor kehidupan masyarakat perempuan pesisir yang mereka tidak bisa hidup sebagaimana perempuan-perempuan yang berada di kota. Sehingga saya merasa tertarik bagaimana supaya meskipun kita tinggal di daerah pesisir, tapi.
Perempuan itu bisa juga berbuat dan di mana dia bisa menghidupi keluarganya. Jaring.
Sepanjang 100 meter milik Hatika dan suaminya ini.
Namun saat musim hujan, 20 kg rajungan bisa didapat dalam sekali jaring. Oh, ada lagi nih. Wih, dapat dua. Wah, ini besar-besar. Rajungan dimanfaatkan oleh warga.
Desa Pitusunggu sejak tahun 2005. Saat itu, hanya laki-laki saja yang giat menjaring rajungan. Namun berkat pembekalan dan pelatihan yang digagas oleh Nur Hayati, para istri terampil membantu suaminya melaut. Ibu, sejak kapan para perempuan pesisir ini turut membantu
Suami ataupun laki-laki di desa ini menangkap rajungan begitu? Mereka turut ambil andil pada tahun 2008. Alasannya kenapa para perempuan diberdayakan?
Karena melihat dari faktor kebutuhan tenaga kerja dan juga kebutuhan ekonomi, di mana kalau kita perempuan tidak ikut terlibat berarti para suami itu harus mengambil.
Tenaga kerja lain lagi dan itu memerlukan biaya lagi untuk upahnya. Daripada mengupah.
Orang lain, lebih baik bersama istri, kaum ibu diberdayakan juga bekerja membantu.
dan hasil dari olahan ini sudah terjual
Bisa mencapai Rp400.000 per kilogram. Daging rajungan segar dari desa ini tak hanya dipasarkan.
Di wilayah Pangkep, tapi sudah melanglang buana hingga India, Jepang, sampai Australia. Saat musim kemarau, dikala hasil tangkapan rajungan tak banyak, rumput laut menjadi sumber penghasilan lain. Rumput laut yang dipanen kemudian dipilih.
apabila ada tamu datang dari pancasar
Dan untuk meningkatkan penghasilan kaum perempuan yang ada di Desa Pitusunggu ini, kami
Upaya mengolah rumput laut tadi ini menjadi olahan seperti sirup, dodol, dan aneka makanan ringan.
Dan hasil dari olahan ini sudah terjual sampai.
Makassar, bahkan sudah merupakan.
Oleh-oleh khas Kabupaten Pangkep apabila.
Ada tamu datang dari luar daerah.
Desa Pitusunggu.
Memiliki tiga dusun yang dihuni.
Oleh 535 kepala keluarga.
Dusun Bontosunggu.
Berperan penting dalam meningkatkan kesejahteraan keluarga.
Melalui Koperasi Wanita Makfirah yang didirikannya pada 2011.
Nur Hayati menghimpun hasil penjualan produk olahan kelompok wanita di desanya.
Setiap keuntungan yang dikumpulkan dibagikannya secara merata kepada para anggota. Iya.
Keberadaan koperasi simpan pinjam ini juga mampu mendorong pertumbuhan ekonomi masyarakat. Ya, sebelum adanya koperasi di desa ini, kita sangat kesulitan.
Perekonomian keluarga kita sangat sulit mendapat pinjaman. Sedangkan banyak tempat untuk mendapatkan pinjaman, tapi bunganya terlalu tinggi. Dan kita sangat bersyukur dengan adanya koperasi di desa ini, kita bisa mendapatkan pinjaman dari desa dengan menambah usaha, yaitu menjual kain.
Saya pribadi banyak sekali saya dapatkan, kayak banyak pengetahuan.
Dulu kita tidak mengerti apa itu gender, tidak mengerti kita, tidak, maksudnya tidak berani berbicara.
Ternyata sekali.
Sering ikut penyuluh-penyuluh, kita sudah tahu, oh begini begini.
Gitu.
Sejak kedatangannya di Desa Pitusunggu tahun 19.
Nur Hayati tak hanya terbilang sukses membawa kaum perempuan untuk setara dengan laki-laki.
Ia juga berhasil meningkatkan kesejahteraan warganya.
keberhasilan ini dimulai saat ia mencari penjualan produk olahan kelompok wanita
Belum menjadi kepala desa.
Saat masih duduk di sekolah menengah, ia aktif dalam kegiatan desa dengan sukarela membantu program Posyandu.
Dan pada 2004 ia berhasil membuat desanya mendapatkan dana proyek pembangunan jalan lewat program pengembangan kecamatan.
Tidak mudah mendapatkan dana membangun jalan ini karena ia perempuan, tidak memiliki jabatan, dan diragukan sebagian warga.
Program pengembangan kecamatan mensyaratkan dukungan penuh masyarakat untuk bisa mendapatkan dana.
Membangun infrastruktur desa itu pasti tidak mudah begitu.
Salah satunya adalah dengan membangun jalan desa ini. Nah,
Pada saat itu tantangan apa yang Ibu hadapi?
Iya, jalan ini yang sebelumnya belum sebagus ini.
Jalan ini masih berlumpur dan becek.
Yang saya hadapi, tantangan banyak sekali yang saya hadapi.
Untuk membangun jalan ini sebelumnya.
Karena banyaknya penolakan dari masyarakat.
Karena mereka tidak yakin bahwa jalan ini bisa kita laksanakan bersama-sama membangun seperti yang sekarang ini.
Kepercayaan dari warga sudah didapat oleh ibu begitu.
Dan pembangunan desa di sini sudah cukup maju begitu.
Apalagi harapan Ibu?
Harapan saya bagaimana Desa Pitusunggu ini masyarakatnya bisa hidup makmur, sejahtera.
Termasuk di antaranya memberdayakan para perempuan di desa ini begitu.
Keberhasilannya mewujudkan proyek infrastruktur desa menarik simpati warga.
Pada 2007, Nur Hayati menjadi kepala desa wanita.
Pertama yang dipilih oleh warga secara langsung.
Hingga kini, setelah dua periode kepemimpinan Nur Hayati, wajah Desa Pitusunggu telah banyak berubah.
Berbagai terobosan ia lakukan demi meningkatkan taraf hidup masyarakat.
Bahkan setelah kelompok wanita Makfirah yang digagasnya terbilang sukses.
Kini banyak kelompok-kelompok wanita lain bermunculan guna meningkatkan peran serta para perempuan dalam membangun desa.
Saya dapatkan kayak banyak pengetahuan.
Dulu kita tidak mengerti apa itu gender.
Tidak mengerti kita, tidak, maksudnya tidak berani berbicara.
Ternyata sekali sering ke ikut anu penyuluh-penyuluh kita sudah tahu, oh begini begini.
Saya sangat berterima kasih kepada Ibu Nurhayati.
Karena bantuannya kita bisa berhasil seperti ini.
Seperti sekarang bisa maju.
saya akan menjaga kesehatan mereka
saya akan berjaga jaga
Música
Magani iso iti anak, mana?
Meski disibukan dengan berbagai kegiatannya sebagai kepala desa,
Nur Hayati tak pernah melepaskan tanggung jawabnya sebagai ibu.
Di rumah inilah ia tinggal bersama suami dan dua anaknya yang berusia 4 dan 16 tahun.
Sementara dua anaknya yang lain.
Tengah menuntut ilmu di perguruan tinggi di Makassar.
Nurhayati sendiri lahir di Makassar pada 4 Maret 1970.
Ia tumbuh dan dibesarkan di Jayapura, Papua.
Pada usia 16 tahun, ia kembali ke tanah kelahiran ayahnya.
Desa Pitusunggu.
Selama bertahun-tahun, ia membangun kepercayaan diri kaum perempuan.
Agar senantiasa aktif mengeluarkan pendapat.
Dan berperan serta dalam meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Nur Hayati selalu memegang nasihat dari sang ibu.
Menjadi seorang perempuan janganlah banyak mengeluh.
Karena mengeluh tidak akan menyelesaikan masalah.
Atas keberhasilannya memberdayakan kaum perempuan.
Pada tahun 2012, ia mendapatkan penghargaan khusus dari Bupati Pangkep.
Sebagai pelopor perempuan pesisir.
Dan menjadi satu dari tiga finalis Anugerah Saparina Sadli 2020.
Di saat Nur Hayati berjuang.
Memajukan kaum perempuan di desanya.
Sang suami terus memberikan dukungan.
Dan rela berbagi peran dalam urusan rumah tangga.
Saya mendukung penuh apa-apa yang mau dilakukan sama ibu sepanjang itu benar.
Apalagi kalau untuk orang banyak.
Kalau rasa cinta sih untuk mengatakannya itu mungkin saya tidak bisa mengukur sampai sebesar apa.
Saya itu berupaya bagaimana semasa hidup saya.
Saya selalu bersama-sama dengan ibu.
Kalau misalnya saya mendapatkan pilihan.
Atau saya akan diberikan jabatan lebih daripada yang saya sudah laksanakan di desa ini.
Kayaknya saya belum bisa menerima.
Saya masih tetap memilih desa saya ini.
Karena saya sudah merasa menyatu dengan masyarakat di sini.
Dan saya juga melihat bahwa memang masyarakat masih membutuhkan saya.
Nur Hayati tak pernah membayangkan dirinya mampu mendobrak tradisi perempuan pesisir.
Dengan segala kerendahan hati.
Ia setia melayani orang-orang di sekitarnya.
Kelak, tak ada lagi perempuan di desanya yang dipandang sebelah mata.